Warga Kabupaten Langkat, Sumatera Utara digegerkan oleh video di media sosial.
Yang menunjukkan sesosok pria tanpa busana berusaha masuk ke rumah warga dan terekam CCTV.
Dalam rekaman berdurasi 30 detik yang beredar,
Terlihat pelaku dengan santai memasuki teras rumah warga tanpa busana.
Dan hanya mengenakan penutup kepala berwarna oranye.
Pria itu lalu menuju jendela dan mencoba membukanya.
Namun, aksinya itu diketahui pemilik rumah yang kemudian menggedor jendela dari dalam.
Pelaku pun langsung melarikan diri. Awalnya ya itu tadi ya, dia masuk terus nginting-nginting.
Tapi lantaran anak tadi dengar, itulah manggil suaminya. Lantaran suaminya tadi terkejut, itu langsung mukul jendela, dia lari. Peristiwa ini pun dilaporkan warga kepada pihak yang berwajib. Petugas dari Polsek Binjai langsung turun ke lokasi untuk mengumpulkan keterangan dari saksi.
Dan kami menghimbau kepada warga di sekitar agar tetap waspada.
Untuk pelaku sendiri itu pelakunya sudah ada identitasnya atau gimana?
Untuk pelakunya kami sudah wawancara kepada pemilik rumah.
Pelakunya satu orang laki-laki tanpa busana.